Informasi selanjutnya datang dari Karawang, Jawa Barat.
Di mana ada sepasang suami istri yang menjadi korban penganiayaan oleh seorang pria.
Yang merupakan mantan suami korban.
Akibat penganiayaan ini, suami korban kritis dengan luka parah.
Sementara pelaku kabur pasca menganiaya.
Jomin Barat, Karawang, Jawa Barat diberi garis polisi.
Kejadian bermula saat seorang pria mendatangi rumah ini.
Dan menganiaya pasangan suami istri pada Senin dini hari kemarin.
Pelaku diketahui merupakan mantan suami dari korban.
Yang diduga cemburu karena korban telah menikah lagi dan memiliki suami baru.
Namun keterangan saksi terkait hal ini masih dalam proses penyelidikan lebih lanjut.
Warga dan sejumlah saksi mengetahui peristiwa ini berawal dari mendengar teriakan korban.
Namun saat sejumlah saksi datang ke lokasi,
Salah satu korban diketahui mengalami luka yang cukup serius.
Dan kini dalam penanganan medis di Rumah Sakit Siloam Purwakarta.
Yang juga menjadi korban mengalami luka di bagian tangan.
Polisi masih melakukan pengejaran terhadap terduga pelaku.
Sedangkan motif penganiayaan masih didalami.
Adi Wahadi, Kompas TV, Karawang, Jawa Barat.